Warahmatullahi wabarakatuh. Pak Komarudin, hari ini kepolisian sudah melakukan pemeriksaan terhadap beberapa pihak. Apa hasil pemeriksaan sejauh ini? Terima kasih, dapat kami sampaikan bahwa memasuki hari ketiga, kami melakukan pemeriksaan terhadap beberapa orang terkait dengan penyelenggaraan event Berdendang Bergoyang ya.
Beberapa hari yang lalu yang dengan sangat-sangat terpaksa harus kami hentikan karena over capacity atau dengan alasan over capacity.
Di hari ketiga ini kami melakukan pemeriksaan dan masih berlangsung. Kami memanggil ataupun mengundang sebanyak 4 orang.
Di antaranya adalah masih pada pihak manajemen, termasuk hari ini juga kami agendakan kami memeriksa ataupun meminta pendapat ahli terkait dengan kejadian tersebut.
Dari beberapa orang saksi dengan total keseluruhan sudah 9 atau 10 orang pada hari ini.
Di mana sebagian besar yang kita mintai keterangan itu adalah dari pihak manajemen.
Seperti mulai dari penanggung.
Jawab, kemudian juga yang mengatur ataupun bagian tiket, termasuk juga bagian produksi.
Oke, dari pihak manajemen penyelenggara acara, perihal tiket ini juga agak membingungkan.
Ribu kelebihan kapasitas dari izin yang diajukan 3.000, artinya ada 7 kali lipat.
Apa alasan dari pihak penyelenggara sendiri?
Kenapa jumlah tiket pada saat acara dengan yang pada saat perizinan dengan pihak kepolisian sangat jauh berbeda?
Ini yang terus kami dalami, Mbak.
Ini yang terus kami dalami alasan dari pihak manajemen mencetak ataupun menjual tiket.
Karena sebagaimana kita ketahui bahwa sebagian tiket itu dijual secara online.
Fakta yang kami temukan juga tidak hanya online, ternyata ada booth ataupun.
Tiket box ya di lokasi yang artinya bahwa masyarakat yang datang pun itu masih bisa masuk dengan membeli tiket di tempat.
Kemudian kami juga menemukan data adanya perbedaan.
Antara surat permohonan izin keramaian yang diajukan kepada pihak kepolisian dengan total di sana tercantum undangan ataupun peserta sebanyak 3.000.
Sementara data ataupun surat yang diajukan ke Dinas Parekraf dan juga.
Dinas Kesehatan dalam hal ini adalah.
Dan hari ini kami juga menemukan data bahwa dari pihak GBK juga mengeluarkan surat dengan nominal sampai dengan 15.000.
Ini tentu yang harus kami dalami, alasan-alasan perbedaan surat permohonan, termasuk juga perbedaan data dari surat keterangan.
Seperti GBK yang mengeluarkan.
Dengan 15.000.
Ini yang kami juga berencana untuk mengundang dari pihak GBK yang mengeluarkan surat tersebut.
Kapasitas normalnya event ini berapa, Pak?
Kalau untuk normal di Istora sendiri, di dalam ya, di dalam gedung Istora itu 8.000.
Tapi itu untuk normal.
Artinya bahwa kita ketahui bahwa kondisi di Istora.
Kalau dipakai event.
Itu tentu tidak semua kursi bisa terpakai.
Kalau dilihat kondisi yang ada itu kan separuh ataupun satu sisi.
Satu sisi tempat penonton itu dijadikan panggung.
Artinya seharusnya berkurang dari jumlah 8.000.
Kemudian dengan pertimbangan-pertimbangan bahwa di luar juga ada event.
Ini yang perlu diketahui juga bahwa ada 5 panggung yang ada di lokasi.
Itu tiketnya tiket terusan.
Boleh berpindah-pindah tempat.
Nah, inilah yang menjadi salah satu titik crowded permasalahan.
Sebagaimana kemarin insiden yang terjadi.
Kalau tidak salah itu habis konser dangdut ya.
Nah, ini penonton akan berpindah masuk ke indoor Istora.
Sementara di dalam sudah tidak memungkinkan lagi menampung kapasitas.
Ini yang tidak diperhitungkan oleh pihak manajemen.
Termasuk juga mengatur.
Kapasitas yang bisa berada di lokasi.
Ini sudah sangat-sangat jelas lagi.
Dengan perbedaan surat permohonan yang diajukan kepada kami dan beberapa instansi lainnya.
Oke, dari pemeriksaan sementara.
Artinya ini melibatkan tidak hanya pihak penyelenggara event.
Tapi juga pihak pengelola event.
Tempat lokasi itu berada, dalam hal ini Istora di bawah GBK.
Tadi seperti Pak Komarudin sebutkan ya.
Tapi ini kenapa bisa ada perbedaan, Pak Komarudin?
Ketika kalau sebenarnya kapasitas yang paling proper dinilai oleh polisi adalah 8.000 tadi Pak Komarudin sampaikan ya.
Tapi dari pihak GBK justru mengatakan 15.
Angkanya jauh sekali.
Mungkin dimaksudkan 15.000 itu termasuk dengan yang di luar, Mbak.
Di luar ada empat panggung.
Mungkin perkiraan seperti itu.
Namun tidak diperhitungkan karena tiket ini tiket terusan.
Yang artinya bahwa masyarakat bisa, penonton bisa berpindah ke mana saja.
Ini yang potensi rawan yang tidak di apa namanya.
Tidak didalami atau diperhitungkan oleh panitia.
Termasuk juga alasan perbedaan jumlah permohonan atau jumlah pengunjung.
Yang dalam surat permohonan itu perbedaan antara kepolisian.
Terus juga ke Dinas Parekraf.
Pemprov dan juga BPK.
Ini yang masih kami dalami.
Termasuk juga kami juga minta keterangan dari petugas medis.
Yang kami juga menemukan ada beberapa nama yang sempat dicatat oleh petugas medis.
Namun lebih banyak lagi yang tidak sempat tercatat karena memang tidak sempat.
Artinya jumlah yang pingsan, penonton yang pingsan akhirnya berdesak-desakan.
Sepertinya bisa melebihi dari yang dilaporkan oleh pihak kepolisian dari petugas medis ya.
Karena banyak yang tidak dilaporkan identitasnya.
Terkait dengan penanganan medis di lokasi.
Apakah pihak penyelenggara acara juga tidak memperhitungkan pengadaan fasilitas dan juga petugas medis?
Karena kan seharusnya dalam satu event, acara, apalagi mungkin acara hiburan.
Hal ini harusnya memang sudah sesuai dengan ada prosedurnya, ada SOP-nya.
Berapa banyak petugas medis yang harus ditempatkan?
Ambulans, tenda, dan lain sebagainya.
Apakah itu ada atau tidak di lokasi acara ini?
Sebagaimana juga pernah kami sampaikan, Mbak, bahwa di hari pertama ini sudah masuk dalam temuan kami.
Dan malam itu juga, tepatnya di malam Sabtu ya, Jumat malam selesai acara.
Kami memanggil pihak manajemen.
Dan melakukan evaluasi.
Ini.
Bahwa ada titik-titik yang sangat rawan sekali.
Yang kalau itu dilanjutkan sehingga akan berdampak sangat luas.
Kemudian hari Sabtu siangnya, kami juga mengundang pihak manajemen ke Polda Metro Jaya.
Untuk memberikan penekanan-penekanan dan sekaligus pembatasan.
Di mana ada beberapa poin yang kami batasi.
Di antaranya panggung dari 5, kami minta supaya hanya 3.
Kemudian tenaga medis ataupun tenda kesehatan kami minta ada ditambah sampai dengan minimal.
Ada 6 titik.
Sehingga masyarakat ataupun penonton bisa dengan sangat mudah bisa mendapatkan bantuan kesehatan.
Kemudian batasan penonton kami minta dibatasi sampai dengan 10.000.
Dengan pertimbangan bahwa di luar ada panggung, termasuk juga di dalam.
Nah, ini yang tidak diindahkan oleh mereka.
Dengan temuan yang kami dapatkan kembali di hari kedua.
Karena memang itu sangat-sangat mengkhawatirkan.
Maka dengan sangat terpaksa kami hentikan.
Dan di malam pertama terkait dengan masalah pelayanan kesehatan.
Di malam pertama itu tepatnya di hari Jumat.
Kami hanya menemukan hanya ada satu tenda kesehatan.
Tiga orang petugas kesehatan.
Tiga orang itu di antaranya satu supir ambulan dan dua tenaga medis ataupun perawat.
Untuk meng cover ataupun melayani ataupun mengantisipasi.
Di hari pertama itu yang hitungan kami itu mencapai 20 ribu.
Di hari pertama.
Ini tentu sangat sangat tidak masuk akal.
Dan juga yang kami temukan juga langsung.
Di sana banyak masyarakat ataupun penonton.
Yang memang sedang mengantri untuk mendapatkan layanan kesehatan.
Tiga petugas termasuk dua perawat dan juga satu sopir ambulans.
Untuk menghandle puluhan ribu massa.
Lebih dari 10.000 orang yang ada di sana.
Artinya banyak sekali dugaan pelanggaran di sini, Pak Komarudin.
Berpotensi untuk tidak pidana.
Memenuhi unsur pidana di sini terhadap pihak panitia.
hari ini agenda kami
Hari ini agenda kami termasuk minta pendapat ahli, Mas.
Pendapat ahli terkait dengan unsur-unsur kelalaian ataupun pelanggaran.
Sementara memang mengarah kepada unsur pasal 360 ayat 2.
Akibat lalainya menyebabkan orang lain luka-luka.
Nah, oleh karena itu terus masih kami dalami.
Kami masih mengagendakan melakukan pemeriksaan.
Ke beberapa saksi lagi.
Sekiranya ada unsur pasal lain yang bisa diterapkan kepada pihak manajemen.
Pak Komarudin, ini dari video yang kami putarkan di sini juga.
Sangat sangat jelas terlihat betapa membeludaknya jumlah penonton.
Di festival Berdendang Bergoyang ini.
Ketika kita membayangkan puluhan ribu orang.
Kemudian berdesakan sehingga mengakibatkan pingsan.
Bagaimana dengan upaya dari pihak panitia sendiri?
Kalau tadi mungkin untuk medisnya.
Dengan jalur evakuasi?
Apakah itu juga tidak diindahkan saran dari pihak kepolisian?
Di hari pertama termasuk salah satu temuan kami adalah.
Ada beberapa jalur evakuasi.
Yang akhirnya tertutup oleh penonton.
Karena penempatan panggung dan booth-booth yang ada di lokasi.
Itu yang termasuk salah satu alasan kenapa kami minta.
Dari 5 panggung dikurangi menjadi 3.
Karena dua panggung ini yang berada di luar.
Itu menutup jalur evakuasi.
Dari layout yang diterima oleh kepolisian.
Ketika pihak penyelenggara pertama kali mengajukan perizinan.
Dengan pada saat hari H.
Apakah sama atau jauh berbeda?
Dan sebenarnya layout yang diajukan atau yang dilihat oleh kepolisian ini proper atau tidak?
Dengan layout yang ada.
Kami menganggap bahwa itu masih memungkinkan sekiranya.
Kapasitas pengunjung itu sesuai dengan surat permohonan.
Yang diajukan kepada kami.
Dengan 3.000 pengunjung.
Namun karena faktanya melebihi dari jumlah berkali kali lipat.
Tentu ini akan berdampak terhadap makin luasnya areal yang tadinya seharusnya bisa menjadi areal aman.
Sehingga menjadi tidak aman ataupun tertutup.
Oke, kita belajar dari festival yang terjadi pada akhir pekan kemarin, Pak Komarudin.
Ke depannya akan banyak sekali event.
Yang juga mengambil lokasi mungkin salah satunya di tempat berdendang bergoyang kemarin.
Apa evaluasinya? Artinya pengawasan yang ekstra ketat harus dilakukan.
Dari pihak kepolisian terhadap panitia penyelenggara atau pihak IO promotor.
Yang menyelenggarakan semua event.
Dari apa yang kami lakukan.
Ya, ini adalah sebuah upaya preventif.
Terhadap terjadinya musibah keselamatan masyarakat ya.
Artinya bahwa apa yang kita lakukan bukan tentu serta-merta mematikan kreativitas anak-anak bangsa.
Termasuk juga beberapa usaha perekonomian kreatif ya.
Tentunya ini bisa menjadikan evaluasi kita.
Melaksanakan kegiatan ataupun event organizer yang mengajukan.
Bisa melakukan tentunya dengan berbagai pertimbangan.
Harus dihitung betul kapasitas dan berbagai faktor-faktor.
Tidak bisa hanya dilihat dari satu sudut pandang kesuksesan ataupun komersil ataupun dan sebagainya.
Tentu ada banyak faktor sekali yang harus menjadi perhitungan.
Sehingga kegiatan tersebut bisa berjalan lancar tanpa ada kendala yang berarti.
Karena tentunya harapan masyarakat.
Selain ya bisa mendapatkan hiburan, refreshing, dan lain sebagainya.
Tapi faktor keselamatan mereka juga harus kita perhatikan.
Patuhi aturan aturan sesuai dengan apa yang telah disepakati.
Baik dari jumlah penonton, jam operasional, kegiatan, serta pengawasan yang memang dilakukan secara bersama-sama.
Oke, apakah dalam evaluasi ini
Juga ada rekomendasi dari pihak kepolisian.
Perihal pembatasan usia penonton atau pengunjung acara, event, konser, dan lain sebagainya.
Karena di beberapa event atau acara yang sifatnya hiburan.
Bahkan anak anak pun juga bisa ikut serta masuk dalam bagian pengunjung.
Dan kita membayangkan kalau dengan apa yang terjadi di festival kemarin.
Ada anak-anak di sana, tidak ada pembatasan usia seperti ini.
Ini juga menjadi salah satu hal yang buruk.

Itu termasuk salah satu persyaratan ataupun ketentuan-ketentuan yang biasanya dicantumkan dalam surat permohonan.
Karena menyangkut kegiatan, seperti kita ketahui bahwa di beberapa event kegiatan yang ada di Jakarta Pusat.
Ada juga kegiatan-kegiatan yang di dalamnya.
Ada permainan anak-anak dan lain sebagainya.
Nah, ini tentu batasan-batasan kegiatan ini yang jenis kegiatan.
Yang memang ada korelasinya dengan pembatasan usia.
Tentunya juga menjadi salah satu hal yang perlu kita perhatikan bersama.
Mengingat dengan jumlah dan pengaruh ya.
Tepatnya lebih kepada pengaruh.
Kita juga tidak berhenti untuk terus mengevaluasi dan berkoordinasi dengan pihak pihak terkait.
Apakah acara ini layak untuk konsumsi umum tanpa batasan umur ataupun memang harus dibatasi umur.
Terima kasih Kapolres Jakarta Pusat.
Kombes Pol Komarudin sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Selamat malam Pak Komarudin.
Terima kasih, selamat malam. Salam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.